Di kawasan utara Kota Makassar, tepatnya di Jalan Barukang, Kecamatan Ujung Tanah,
Terdapat kelompok wanita nelayan yang diketuai Nuraini.
Sebagai orang tua tunggal, Nuraini mesti berjuang sendiri untuk menghidupi ketiga anaknya.
Setelah ditinggal mati oleh sang suami pada 2005 karena serangan jantung.
Tidak mudah baginya, butuh waktu 3 tahun untuk kembali bergairah menjalani kehidupan.
Dorongan hidup dan kebutuhan membesarkan anak seorang diri membuat Nuraini harus mencari cara membiayai hidup.
Berangkat dari hal itu, ia mengumpulkan perempuan pesisir di wilayah Kota Makassar untuk bersama bergerak bangkit.
Tak hanya itu, sebagai seorang ibu, Nuraini sangat memahami konflik domestik yang dihadapi para perempuan pesisir.
Tak jarang para perempuan pesisir menjadi korban kekerasan yang dilandasi masalah ekonomi.
Ia pun akhirnya turut mengajak para perempuan yang pernah menjadi korban kekerasan rumah tangga untuk bangkit dan membangun usaha bersama.
Usaha yang didirikan sejak tahun 2006 diberi nama Kelompok Wanita Nelayan Fatimah Azahra.
Kelompok ini bergerak di usaha penganan hasil laut.
Olahan makanan bersumber bahan baku dari hasil tangkapan nelayan di tempat tinggal mereka.
Usaha yang dikembangkan tersebut kini telah beranggotakan sekitar 600 orang.
Sehingga kita berharap ke depan kita berbicara tentang perempuan pesisir dan nelayan tidak lagi berbicara tentang orang yang bodoh, orang yang terkebelakang, orang yang tidak punya pendidikan, orang yang punya etika.
Tapi kami mau jika ke depan berbicara tentang perempuan nelayan dan pesisir.
Di situ ada perempuan yang cerdas, perempuan yang terampil, perempuan yang sejahtera.
Itulah tujuan kita membangun kelompok ini.
Sehingga kami berusaha bagaimana mencerdaskan ini istri nelayan.
Sehingga ketergantungannya kepada punggawa atau tengkulak yang memiskinkan keluarga mereka itu bisa lepas.
Nuraini dikenal sebagai motivator handal di kalangan kelompok wanita nelayan.
Tak jarang Nuraini mendatangi rumah anggotanya, walaupun hanya sekedar memberikan motivasi kepada mereka yang sedang menghadapi masalah keluarga.
Tak hanya para ibu yang menjadi perhatian Nuraini, ia juga membangun wadah bagi anak-anak yang mengalami kekerasan.
Sejak tahun 2016, Nuraini mendirikan sekolah non formal yang diberi nama Sekolah Anak Percaya Diri.
Sekolah gratis ini mengajarkan anak-anak baca tulis, penanaman nilai-nilai cinta tanah air melalui kesenian tradisional seperti tari Gandrang Bulo.
Tak lupa permainan juga disematkan dalam program sekolah.
Nuraini merasa anak-anak tetap harus bermain agar mereka tak melewatkan kebahagiaan masa kecil.
Wanita kelahiran 6 Agustus 1969 ini sukses keluar dari belitan ekonomi dan stigma buruk status orang tua tunggal.
Dia juga tampil sebagai pembaharu dan pendorong semangat usaha bagi kaum wanita pesisir.
Nuraini merasa.
Pandangan akan wanita tak berdaya perlu diangkat dengan kemandirian secara ekonomi dan juga wawasan. Tim Liputan CNN Indonesia.